Inilah mobil ambulans desa yang digunakan oleh Kepala Desa Sukorejo, Kecamatan Kunir, Lumajang, Jawa Timur, Sismi Wahidah untuk mengangkut dua ekor kambing.
Akibat perbuatan tersebut, Sismi diperiksa secara intensif di ruang penyidikan Inspektorat Kabupaten Lumajang pada Senin siang.
Ia diperiksa karena menggunakan ambulans yang seharusnya dimanfaatkan untuk kepentingan kesehatan seperti mengangkut pasien sakit dan melahirkan untuk mengangkut kambing dari pasar hewan Lumajang.
Ambulan ini kita tarik ke Dinas Kesehatan untuk dilakukan pemeriksaan terkait ambulan, sarana, prasarana, dan seterusnya.
Terkait nanti ada pelanggaran-pelanggaran, mungkin teman-teman inspektorat yang akan melakukan pemeriksaan.
Selain itu, sopir
Ambulans dan Kaur Pelayanan Desa diperiksa terkait dengan penyalahgunaan ambulans tersebut.
Adapun ambulans desa kini disita oleh pihak Dinas Kesehatan Lumajang. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.